Putra Wali Kota Surabaya, Fuad Bernardi, sebagai saksi dalam kasus amblesnya Jalan Raya Gubeng.
Fuad diduga terkait proses administrasi perizinan pembangunan basement Rumah Sakit Siloam, Surabaya.
Selasa siang, Kepolisian Daerah Jawa Timur kembali memeriksa sejumlah saksi kasus amblesnya Jalan Raya Gubeng, Surabaya.
Yang diduga akibat kesalahan konstruksi pembangunan basement Rumah Sakit Siloam, Surabaya.
Hingga saat ini sudah ada 6 orang yang ditetapkan sebagai tersangka.
Orang diperiksa sebagai saksi, salah satunya adalah Fuad Bernardi.
Putra dari Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini ini memenuhi panggilan Polda Jawa Timur sebagai saksi.
Pemeriksaan Fuad diduga berkaitan dengan proses administrasi perizinan pembangunan basement Rumah Sakit Siloam.
Perizinan ini sampai ke mana? Dari siapa yang keluarkan, kemudian siapa yang berperan, dan kemudian pelaksanaannya.
Kenapa bisa jalan seperti itu?
Harus diketahui bahwa perizinan itu harus memiliki perizinan yang sesuai dengan ketentuan aturan yang berlaku.
Kan yang jelas bahwa yang bersangkutan sudah kita panggil sebagai saksi.
Dan kalau berkaitan dengan yang saya katakan tadi itu ya itu nanti pengembangan dari penyidikan.
Nah, kenapa dipanggil dia?
Karena yang bersangkutan dikaitkan dengan ada orang yang mengatakan bahwa F ini juga memiliki.
Apa nih peranan yang di dalam pelaksanaannya itu.
Seorang remaja usia 15 tahun di Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Membunuh anak perempuan teman mainnya yang berusia 5 tahun.
Kepada polisi, pelaku yang menyerahkan diri pada Jumat siang.
Mengaku terinspirasi film pembunuhan yang sering ditontonnya.
Seorang bocah berusia 5 tahun ditemukan tewas di dalam lemari.
Pakaian milik tetangganya Jumat siang.
Korban warga Karanganyar, Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Sebelumnya dikabarkan hilang oleh keluarganya.
Petugas menemukan korban dalam kondisi mengenaskan.
Setelah NF menyerahkan diri ke polisi.
Gadis remaja berusia 15 tahun yang merupakan tetangga korban ini.
Kemudian ditahan di Unit Perlindungan Perempuan dan Anak.
Sementara jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Identifikasi Polres Metro Jakarta Pusat.
Menggelar olah TKP di rumah pelaku.
Polisi memeriksa kamar mandi sebagai lokasi pembunuhan.
Dan lemari pakaian pelaku di lantai atas.
Tempat jasad korban disembunyikan.
Menurut Kapolres Metro Jakarta Pusat,
Pelaku menghabisi korban di dalam rumah saat kondisi sepi pada Kamis sore.
Dalam kesehariannya, korban biasa bermain bersama pelaku di dalam rumah.
Rencana pelaku membuang jasad korban sambil berangkat ke sekolah pada Jumat pagi.
Terus itu si korban.
Pelaku yang kebingungan akhirnya menyerahkan diri ke polisi.
Hasil dari olah TKP, kita menemukan beberapa hal.
Yang menjadi catatan kami.
Dan pengakuan dari seorang AF ini sendiri, tersangka.
Dia melakukan dengan kesadaran.
Dan dia terinspirasi.
Terinspirasi oleh film.
Polisi kini masih melakukan penyelidikan.
Untuk memastikan motif lain pembunuhan ini.
Eko Budi, Jakarta.
Polres Metro Jakarta Pusat Sabtu siang melakukan gelar perkara.
Pembunuhan seorang anak berusia 5 tahun yang dilakukan seorang remaja berusia 15 tahun.
Petugas menyertakan sejumlah barang bukti dari lokasi kejadian.
Dalam menangani kasus yang melibatkan anak di bawah umur.
Polisi memperhatikan empat azas hukum penanganan anak di bawah umur.
Yang melakukan tindak pidana.
Di antaranya azas praduga tidak bersalah.
Azas anak yang menjadi korban.
Azas korban harus ada pendampingan orang tua kandung atau asuh.
Dan azas penahanan anak di bawah umur.
Polisi juga akan melibatkan psikolog untuk mengetahui pasti motif tersangka.
Melakukan tindak pidana pembunuhan ini.
Makanya yang bersangkutan akan kita lakukan pemeriksaan secara psikologi, harus memang betul-betul mendalam terhadap bersangkutan ini. Ya. Karena juga.
Dasar-dasar pelaku-pelaku seperti ini yang kita ketahui dari memang yang harus berhak.
karena juga dasar dasar

Tadi saya sempat bicara.

Kecil dia senang bermain dengan binatang.
Lancar dengan gampang ya. Dengan rasa.
Kekuasaannya Georgi.
Satu mungkin.
Jadi acuan juga nanti untuk infus.
Makanya perlu kita lakukan pemeriksaan.
Yang lebih mendalam terhadap bersangkutan.
Anak ini masih anak kecil.
15 tahun.
Pembunuhan yang dilakukan seorang remaja.
Terhadap anak usia 5 tahun menyentak publik.
Tidak bisa serta-merta menyalahkan pelaku.
Publik kita juga punya andil atas peristiwa.
Tidak masuk akal ini.
Sementara itu berulang kali kasus kekerasan.
Dilakukan anak terjadi.
Seolah pemerintah gagap dan lepas tangan.
Kita coba mengurai masalah ini.
Sudah hadir di studio Bu Retno Listyarti,
Komisioner KPU. Bu Retno, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Mbak Lisa Maria Lija.
Japri, seorang psikolog.
Mbak Lisa, selamat malam.
Terima kasih malam hari ini sudah hadir.
Dengan komposisi yang sama.
Kalau tidak salah bulan lalu.
Kita juga membahas soal ini.
Ketika marak terjadi bullying di sekolah.
Sama saja sebenarnya itu kekerasan yang dilakukan.
Anak terhadap anak lain, Bu Retno.
Tapi kalau yang sekarang itu betul-betul mengagetkan.
Kalau misalnya kita lihat kronologinya.
Nanti akan kami tampilkan kronologinya.
Tapi begini, dari pemerintah.
Langkah apa yang diambil sekarang?
Apakah akan ada melakukan pendampingan khusus soal ini?
Iya, pertama tentu KPAI menyampaikan duka mendalam ya.
Kepada keluarga korban.
Dan ini sesuatu yang tentu menyentak kita semua.
Keprihatinan kita semua ya.
Kenapa kemudian ini terjadi?
Namun kesalahan seorang anak.
Apalagi ini kan usianya 15 tahun ya.
Sampai 15 tahun itu kan sudah bukan anak-anak.
Tapi mau dibilang dewasa juga belum gitu.
Sehingga ini masa transisi yang memang.
Kadang anak tuh penuh misteri.
Nah, di sinilah kemudian pola pengasuhan juga menjadi penting.
Nah, yang berikutnya apa yang akan dilakukan?
Tentu kita akan pengawasan kepada kepolisian.
Kalau dari penjelasan tadi.
Dan dari yang kami amati sebenarnya hari ini di media.
Polisi sudah menjalankan semua proses tadi.
Yaitu dengan menggunakan prinsip Undang-Undang 11 2000.
Tentang sistem peradilan pidana anak.
Di mana anak sebagai pelaku pidana itu.
Ada cara untuk memeriksa dia.
Untuk melakukan semua proses ini.
Gitu. Nanti kita tentu akan juga melakukan pengawasan kepada kepolisian.
Terkait dengan kasus ini.
Yang kedua adalah.
Tapi di sini polisi sempat menunjukkan beberapa barang bukti.
Yang menunjukkan kepribadian anak tersebut.
Apakah itu boleh atau tidak sebenarnya?
Kalau dari.
Maksudnya data-data ini yang lebih bersifat.
Gambar, tulisan diary itu sempat dipertontonkan? Tulisan, Sempat.
Sebenarnya ada ketentuan juga di dalam.
Undang-Undang Perlindungan Anaknya terkait.
Dan undang-undang SPPA terkait bagaimana sebenarnya anak pelaku.
Bahkan anak pelaku ini harus dirahasiakan identitas.
Semuanya harusnya ini tidak bisa disebutkan.
Bukan sekedar nama loh ya.
Tapi identitas yang menunjukkan identitas dia itu termasuk nama sekolah.
Itu juga tidak boleh disebut.
Karena ini akan juga punya dampak dan stigma kepada anak yang lain.
Kemudian yang kedua adalah seharusnya polisi termasuk tidak juga.
Itu bisa disamarkan termasuk teman-teman media sebenarnya.
Menyamarkan semua hal ya, mulai dari alamat rumah dan lain-lain.
Keluarganya kalau ditampilkan pun semestinya memang tidak bisa di apa.
Menampilkan betul-betul utuh dan lain-lain.
Jelas gitu sehingga semua orang bisa tahu.
Karena ini biasanya akan punya dampak yang sangat besar di kemudian hari.
Nah itu saya tidak tahu apakah diari yang dimaksud seperti apa.
Tapi kalau gambar, sebenarnya kalau gambar bisa saja.
Anak ini memang suka gambar ya.
Gambar-gambar itu sebenarnya menggambarkan bagaimana perasaan dia.
Kan begitu. Nah, memang gambarnya juga seram-seram gitu ya.
Kalau saya melihat di beberapa tayangan ya.
Dan yang seharusnya tidak boleh sebenarnya kayak diare.
Itu kan sesuatu yang dia tulis dan lainnya.
Bahkan rahasia rahasia anak lain gitu ya.
Misalnya tadi apa hal yang punya kaitannya dengan pribadi dia.
Seharusnya memang itu tidak bisa disebar ke publik dengan cara itu.
Tapi kalau kita melihat, kalau tadi pertanyaannya Mbak adalah pada gambar.
Sebenarnya gambar masih tidak masalah.
Tapi sebenarnya perasaan-perasaan si anak.
Misalnya yang tertuang dalam diari.
Harusnya sesuatu yang menjadi privasi dia.
Yang tidak bisa harusnya diketahui oleh publik.
Nah, berkaitan dengan foto.
Mestinya juga foto pelaku ini tidak boleh ditampilkan.
Meskipun dia bersalah.
Dia adalah pelaku.
Harusnya memang tidak bisa ditampilkan gitu.
Itu tetap harus blurnya blur benar-benar gitu ya.
Dan sebenarnya inisial nama oke gitu.
Tapi kalau kemudian dia menunjukkan nama.
Nunjukin sekolah, nunjukin rumah.
Nunjukin orang tuanya.
Itu sebenarnya juga membuka identitas korban.
Dan.
Itu ada ketentuannya dalam Undang-Undang Sistem Peradilan Pidana Anak pada pasal 19.
Dan itu dihukum di pasal 97.
Yaitu misalnya media yang melakukan.
Itu bisa terkena 5 tahun ya.
Dengan 500.
500 juta denda ya. Kami juga terkait dengan kode etik sebenarnya.
Dan itu sebenarnya ada ya ketentuannya seperti itu.
Tapi ketika polisi menampilkan.
Kemudian diekspos juga oleh teman-teman media.
Ya itu yang kemudian bisa saja gitu.
Keluarga korban mengadukan ke Dewan Pers.
Dan itu atau mengadukan kepada kepolisian.
Maka undang-undang ini bisa berjalan gitu ya.
Nah, saya mungkin nanti KPI juga akan mencari tahu ya.
Polisi membukanya sejauh apa?
Memang tidak, belum datang gitu ya.
Tapi nanti kita pasti kalau koordinasi secara by phone sudah dilakukan.
Tapi memang kalau datang dan melihat semuanya kami belum.
Pendampingan sebenarnya akan dilakukan KPI atau tidak untuk kasus-kasus seperti ini, Bu?
Kalau KPAI kan tidak bisa melakukan pendampingan dalam tusinya dia ya, undang-undang.
Nanti pendampingan akan dilakukan oleh P2TP2A DKI Jakarta.
Kemudian oleh Dinas Pemuda Perlindungan Anak yang ada di Jakarta.
Atau juga oleh pekerja sosial.
Nah, itu nanti akan ada termasuk tadi ya.
Polisi akan memeriksa secara psikologi, itu bisa dilakukan oleh para psikolog.
Yang berada sebenarnya di P2 TP2A DKI Jakarta.
Karena jumlahnya juga banyak.
Dan psikolog mental pun ada di setiap kecamatan.
Jadi kalau ini ada di sawah besar.
Sebenarnya kecamatan Sawah Besar ada.
Dan itu puskesmasnya pasti juga memiliki psikolog.
Nah, kan ini bukan cuma anak ini.
Tapi orang tua dan keluarganya pun butuh bantuan.
Termasuk korban, keluarga korban ya.
Ibunya yang perasaan kehilangan dan lain-lain.
Ini pun perlu mendapatkan rehabilitasi psikologi.
Mbak Lisa, sebenarnya kalau misalnya dampak dari katakanlah expose ya.
Sebenarnya sudah terlihat.
Jadi dari beberapa berita yang saya baca sekarang.
Kemudian sudah ada tuh kayak seperti tetangga responnya adalah.
Oh, anak ini penyendiri.
Anak ini tidak pernah bergaul.
Itu kan sebenarnya judgement.
Makanya tadi di awal saya sempat menyampaikan disclaimer.
Bahwa kasus ini kami angkat bukan untuk kemudian melakukan penilaian kepada pelaku.
Tapi lebih kepada bagaimana kita semua kemudian bisa mengambil pelajaran dari sini.
Mbak Lisa, apa yang bisa dilihat secara sekarang secara kasat mata?
Ini kasusnya masih baru.
Pelaku ya gitu ya.
Ketika kemudian kayak tadi Ibu Retno sudah mengatakan gitu.
Exposure itu terus menerus dilakukan gitu ya.
Tentunya itu akan berakibat kepada tekanan mental.
Nah, sekarang bagaimana tekanan mental itu berakibat ke pelaku?
Itu bergantung pada banyak faktor gitu.
Karena yang namanya tekanan mental itu bergantung kemudian efeknya ke kita itu karakter kitanya seperti apa.
Kemudian apakah kita punya gangguan mental tersendiri yang mengakibatkan.
Kadang-kadang kita bisa dalam tanda kutip dablek gitu.
Nggak denger, terserah orang mau ngomong apa gitu ya.
Karena kalau dalam kasus seperti ini kan tanpa membahas terlalu dalam mengenai pelaku gitu.
Ini kan antara sebenarnya gangguan kepribadian psikopatik gitu kan, atau dia mengalami gangguan skizofrenia.
Karena katanya, again, gini dari media sekarang.
Sebab belum ada pemeriksaan psikologi secara menyeluruh ya.
Jadi hasil assessment itu belum keluar.
Tapi dari yang saya baca dari tayangan-tayangan, tontonan segala macam, ini antara dua itu.
Nah, gangguan kepribadian psikopatik udah jelas gak peduli dengan orang lain.
Jadi mau exposure kayak apa, malah ada yang senang dengan exposure tersebut.
Bisa begitu ya?
Karena sebenarnya gangguan kepribadian psikopatik itu dia sangat apa namanya membutuhkan spotlight.
Dia membutuhkan adrenalin dari komentar-komentar orang.
Dia tidak punya rasa bersalah.
Apalagi tadi seperti kata Kabid Humas bahwa dia dari kecil suka selain menonton tapi ada kecenderungan nyakitin binatang gitu.
Ketika memang exposure ini diberikan, justru sebenarnya efeknya lebih kepada memberikan kayak reward ke dia.
Wah, ketika aku melakukan ini dapat ini nih reward nih, banyak diperhatikan orang.
Itu kalau gangguan kepribadian psikopatik gitu kan ya.
Sementara kalau gangguan skizofrenia itu lebih gangguan yang kontak realitanya putus.
Jadi lebih nggak peduli lagi.
Kenapa saya mengatakan sampai kemungkinan ada gangguan skizofrenia?
Karena menurut media pula gitu cerita.
Apa namanya, dari bacaan gitu ya.
Tetangganya mengatakan, balik lagi apakah ini judgement tetangga, uraian semata yang keluar.
Tapi tetangga sempat mengatakan bahwa anak ini sering cerita mendengar bisikan-bisikan gitu.
Nah, ini hanya terjadi kemungkinan pada gangguan-gangguan skizofrenia.
Di mana penderitanya itu sudah jelas putus kontak dengan realita.
Jadi ketika dihina kayak gimana, buat dia juga ada apa sih, nggak ada apa-apa nih, gitu.
Nah, jadi lebih kepada itu.
Tapi kalau kita berbicara secara kasus-kasus umum, exposure itu tentu akan menekan mental mereka.
Yang di kemudian hari bisa berakibat antara mereka menarik diri, antara mereka jadi depresif, antara mereka kemudian self harm atau harm others sebenarnya.
Itu bisa terjadi.
Oke, pertanyaannya sekarang, seberapa besar sebenarnya pengaruh lingkungan dalam peristiwa ini?
Nanti kita bahas setelah jeda ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Seorang remaja 15 tahun terhadap anak usia 5 tahun.
Hadirkan kronologi bagaimana gadis berusia 15 tahun ini bisa membunuh seorang anak berusia 5 tahun itu.
Dalam Bagaimana kemampuan menggambar.
tuhan atas kemampuanmu tuhan
Ya, dan bergabung melalui telepon saat ini adalah Kang Ace Hasan Syadzily, Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI.
Kang Aceh, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia.
Selamat malam Mbak Lisa, selamat malam Mbak Retno. Ya.
Kang Aceh, begini, apa respon Anda terhadap peristiwa ini?
Ini sudah berulang kali terjadi, kali ini pembunuhan, sebelumnya soal bullying yang juga dilakukan oleh anak, tapi sekarang pembunuhan, Kang Aceh. Ya, tentu kita sangat sedih ya dan prihatin sekali ya atas peristiwa pembunuhan yang dilakukan.
Kebiasaan anak dalam menggunakan gadget gitu ya. Kalau kita membaca dari penjelasan kepolisian terkait dengan kenapa anak ini melakukan pembunuhan, itu kan kira-kira terinspirasi dan ingin meniru adegan YouTube ya, yang memang mungkin yang sering kali dia tonton.
Jadi intinya sebetulnya adalah bahwa memang kebiasaan atau budaya menggunakan gadget jika tidak dilakukan dengan sebaik-baiknya.
Tentu implikasinya apa yang kita rasakan sekarang ini.
Lihat sekarang ini bahwa seorang anak usia 15 tahun membunuh seorang bocah usia 5 tahun dan itu dilakukan dengan penuh kesadaran.
Dan dia sendiri datang ke kepolisian menyampaikan bahwa dia yang membunuh anak tersebut. Begitu.
Kang Aceh, tapi kan ini tidak semata mata berdiri sendiri kemudian kita katakanlah ya ini karena anaknya begini, karena anaknya begini.
Tapi pasti ada unsur.
Kelalaian dari lingkungannya, entah itu keluarga, lingkungan sekitar, kemudian sekolah.
Apakah memang lingkungan kita memang tidak aman sebenarnya untuk anak-anak Kang Aceh yang hasilnya kemudian menghasilkan anak yang katakanlah depresi, tertekan seperti ini?
Ya, saya kira memang faktor yang paling penting kan sebetulnya adalah bagaimana keluarga ya dapat memberikan satu jaminan.
Bahwa dia dapat melakukan pengasuhan terhadap anak dengan sebaik baiknya ya.
Saya kira dalam kasus yang dialami pembunuhan seorang baca ini, menurut saya memang saya tidak tahu ya, mungkin psikolog seperti Mbak Lisa bisa menelusuri lebih lanjut.
Sejauh mana pola pengasuhan terhadap anak ini oleh orang tuanya. Ya.
Itu penting sekali untuk bisa dipastikan.
Pola pengasuhan anak, kemudian kendali orang tua terhadap penggunaan gadget, kemudian juga bagaimana kita melihat anak tersebut berinteraksi.
Menggunakan gadget dengan teman-temannya itu juga penting untuk bisa dilihat ya.
Saya tentu tidak bisa mendalami lebih jauh tentang aspek psikologis anak ini.
Tetapi kalau kita lihat dari bagaimana anak ini sesungguhnya sangat cerdas menurut saya ya.
Ketika dia mengekspresikan ya tentang ke.
Saya tidak tahu apakah sebagai bentuk ketidaksukaannya terhadap orang tua, ya, terhadap ayahnya begitu.
Atau mengekspresikan tentang seorang ayahnya tersebut, kan itu terlihat sekali bahwa dia seperti orang yang tidak mendapatkan perhatian dari seorang ayah gitu.
Saya tidak tahu ibunya siapa. Saya kira ini perlu ada pendalaman terhadap kasus anak ini.
Nah, oleh karena itu.
Saya setuju bahwa ini kasus pasti tidak berdiri sendiri.
Ada faktor lingkungan yang telah membentuk anak tersebut sehingga dia melakukan tindakan pembunuhan.
Dan itu dilakukan secara sadar dan dia terinspirasi menurut saya ya. Kalau dilihat dari pengakuan kepolisian itu.
Ya itu menurut saya penggunaan gadget gitu ya, yang tidak dilakukan kontrol oleh lingkungan sosialnya begitu.
Mbak Lisa, sebenarnya berapa persen lingkungan mempengaruhi pertumbuhan mental seorang anak?
Kalau dibilang secara prosentase itu besar sekali gitu.
Itu bisa sampai 70%, 80% ke atas.
Kemudian habis itu ada lagi faktor karakter orangnya gitu kan.
Kemudian ada faktor lagi dari apa yang dia selama ini proses belajar dia seperti apa.
Itu jadi faktor dalam kasus seperti ini, seperti tadi sudah kita bahas bersama-sama gitu ya, faktor itu kompleks sekali.
Genetik itu sekarang itu sudah mulai menurun.
Jadi kalau saya ngelihatnya di sini tuh faktornya lebih kepada gangguan fisiologis gitu.
Mungkin memang gitu ya.
Karena kan gini, mungkin banyak anak-anak yang nonton YouTube gitu kan ya.
Tapi kan nggak semua sebegitu heartlessnya, nggak ada rasa, nggak ada perasaan, kemudian membunuh tanpa rasa bersalah.
Datang sendiri ke Polsek, bahkan mengatakan bahwa dia merasa puas melakukan itu.
Berarti kan memang ada sesuatu yang secara psikologis bermasalah.
Nah, ini yang mungkin selama ini skip dilihat oleh lingkungan gitu ya, bahwa anak ini butuh dirangkul.
Nah, ketika memang dalam tanda kutip gitu ya, ketika lahir, ketika masa kecilnya mungkin pernah jatuh, ada mengalami cedera otak.
Sehingga kemudian anak proses bagian otak yang menganalisa baik, buruk, benar, salah itu menjadi rusak, daya empatinya hilang gitu ya.
Itu kemudian udah mulai nih ada perilaku menyakiti binatang, tapi tetap nggak ada yang ngerangkul.
Kemudian ada kekecewaan juga di rumah.
Misalnya ada kekecewaan juga di sekolah, sehingga akhirnya meledak sebagai bentuk amarah gitu kan.
Kayak membunuh tanpa berpikir, kayak bentuk dia benar-benar marah, meledak gitu kan, tidak terkontrol.
Tapi dia merasa puas karena rasa marah itu sudah keluar.
Dan itu kembali ke apa ya, bukan sistem atau itu dia tidak bisa membedakan mana yang baik dan buruk.
Karena dia yang penting tersalurkan saja sudah.
yang penting tersalurkan
Nah, tapi kan kita berbicara.
Ini proses sebelum 15 tahun sekarang ya.
Ini kan ada 15 tahun kehidupannya yang lingkungan tidak melihat.
Bahwa anak ini mungkin butuh perhatian gitu kan.
Atau mungkin juga ada kesalahan, bukan kesalahan ya, kekurangpahaman.
Empati tidak terlatih.
Kemudian orang tua mungkin sibuk sendiri, entah bekerja, entah dalam tanda kutip tidak harmonis, berantem.
Sehingga anak ini tidak dirangkul.
Sekolah pun sepertinya gagal.
Kalau tadi seperti sudah dikatakan bahwa kok harusnya kan sekolah melihat tuh diari-diarinya segala macam.
Kita tidak punya kesadaran yang cukup akan kesehatan mental.
Jadi nggak ngelihat itu sebagai ah udahlah biarin aja gitu.
Tapi tiba-tiba meledak seperti ini.
Bu Retno, itu terjadi maksudnya di lingkungan sekolah bagaimanapun begini.
Kalau misalnya di lingkungan sekolah, pendidik itu kan.
Katakanlah kalau misalnya di lingkungan orang tua mungkin memang ada day to day pekerjaannya mereka.
Tapi katakanlah kemudian pendidikan soal kesehatan mental.
Itu sebenarnya adakah sekolah yang memang sudah mengaplikasikan itu dengan konseling konseling yang ada?
Atau konseling itu semata-mata ya memang di sekolah harus ada konseling aja gitu.
Tapi tidak berjalan dengan baik sebenarnya, bagaimana?
Ya, sebenarnya guru bimbingan konseling kan tuh udah ada ya.
Sebenarnya guru BK ini bisa saja.
Sayangnya kan di sekolah guru BK itu memegang 150 anak.
Itu sesuatu yang nggak mungkin mengenali satu-satu.
Tapi sebenarnya bisa dilakukan sebuah screening oleh pihak sekolah di awal tahun.
Misalnya saja mana sih anak yang kemudian orang tuanya bercerai.
Jadi punya potensi untuk dilihat dan didampingi lebih jauh.
Misalnya setelah bercerai maka dia ikut siapa?
Ikut ayahnya, ikut ibunya, atau ikut orang di luar ayah dan ibu.
Karena ini biasa berpengaruh terhadap perilaku seorang anak.
Dan itu nanti ketika misalnya terjadi sesuatu, anak itu melakukan satu pelanggaran atau perbuatan yang kita anggap.

Sudah punya.
melihatnya lebih hati hati

Ini sekolah bisa menjadi rumah kedua baginya.
Jadi kita bisa hadir sebagai orang kedua, orang tua kedua bagi anak.
Screening itu mestinya baiknya dilakukan di umur berapa?
Sebenarnya. Jadi kalau kelas 1.
Dimulai dari usia berapa? Kan bisa saja.
Ketika murid saya masuk di kelas 1 SMA.
Kan bisa saja orang tuanya belum bercerai.
Tapi ketika kelas 3 SMA.
Ternyata sudah, kan artinya ada.
Karena ternyata berdasarkan pengamatan saya 24 tahun lah menjadi guru.
Saya melihat bahwa anak-anak yang punya masalah itu umumnya memang dari keluarga yang broken home.
Jadi dia punya apa tadi ya, perhatian dan kasih sayang yang kurang.
Sehingga kemudian menunjukkan dengan perilaku seperti tadi dijelaskan oleh Mbak Lisa.
Tetapi ini kalau menurut saya kepekaan tadi adalah kita mencoba belajar dulu.
Mengetahui data dulu anak-anak itu di mana, apa, siapa saja.
Yang kedua, ketika terjadi penyelesaian.